Kalau saya kurang baik.
Ada yang sirik sama saya.
Melaporin saya ke polisi.
Mau dilaporin polisi segala.
Kalau diceritain panjang.
Kita barusan bukannya mau nodong.
Tetap bekerja seperti biasa, tetap bersahaja, seolah tidak ada apa-apa, padahal ada apa-apa. Biar apa-apa itu saya yang menyelesaikan, oke? Oke, Bos. Bagus.
Tadinya mau ngomong lewat telepon aja.
Tapi saya nggak tahu nomornya.
Kamu kenal sama bos Saeb?
Kenal sih enggak, cuma tahu aja.
Saya juga tahu siapa kamu, Deden kan?
Kamu tahu dari mana nama saya Deden?
Tahu dari Ubed.
Dia yang cerita ke saya.
Ada urusan apa kamu sama dia?
Kamu tahu dari mana kalau saya mau insap?
Sekarang kalian boleh bubar.
Saya mau nunggu Deden.
Istirahatnya jangan terlalu lama.
Saya baru mau minum kopi.
Masa udah disuruh cepat cepat kerja lagi?
Aku tak menyuruh kau cepat-cepat kerja lagi.
Aku cuma mengingatkan.
Istirahatnya jangan terlalu lama-lama.
Kalau sedang bekerja.
Ingatlah masa menganggur.
Masa ketika kau begitu merindukan.
Untuk segera mendapatkan pekerjaan.
Masih belum dapat kerjaan?
Aku udah gak tahu harus gimana.
Gak tahu harus ke mana.
Anggap aja ini masa percobaan buat kamu.
Belum ada kantor yang nerima.
Masa udah masa percobaan?
Masa percobaan buat kamu.
Lulus untuk menjadi orang baik.
Terus kembali lagi seperti dulu.
Kamu udah ngingetin aku.
Udah ngingetin niat aku.
Ngingetin almarhum bapak aku.
Saya mau jalan lagi, Bang.
Angkotnya mau kau tinggal?
saya mau jalan lagi bang

saya mau jalan lagi bang
saya mau jalan lagi bang
Ente kudu kau perjelas macam itu.
Atulah. Ya udah kalau gitu.
Cari penumpang yang banyak.
Cari uang yang banyak.
Tetapi disiplin terhadap peraturan.
Dan utamakan keselamatan.
Aku tuh suka gak pede.
Kalau harus nerangin sesuatu.
Apalagi ngebujuk orang.
Sampai dia mau beli sesuatu.
Intinya aku ngerasa.
Jualan itu bukan bidang aku.
Kamu mau kerja apa?
Asal jangan jualan.
Jangan jadi orang marketing.
Jangan jadi sales.
Kalau disuruh ngetik.
Biar cuma pakai dua jari.
Aku juga pengen kerja kantoran.
Kalau ada yang nanya,
Kerja di perusahaan ini.
Kerja di perusahaan itu.
Bukan jualan kerudung.
Tapi.
Aku sama kayak kamu juga.
Modal ijazahnya nggak cukup.
Pengalaman juga nggak punya.
Ya udah, jualan kerudung aja.
Gak perlu ijazah.
Gak perlu pengalaman.
Cukup asal punya kemauan aja.
Jualan kerudung itu cuma contoh.
Kalau aku pernah ngajak jualan kerudung.
Kamu harus mulai mikirin usaha sendiri.
Modalnya dari mana?
Cari usaha yang nggak perlu pakai modal.
Kalaupun pakai modal.
gak perlu pake modal
Aku gak bisa bantu apa-apa.
Tapi kalau kamu nggak pakai juga nggak apa-apa.
Terima kasih buat sarannya.
Sebetulnya saya lagi ditunggu sama bos saeb.
Kenapa kamu gak nemuin Saeb aja?
Katanya kamu mau bantu saya.
Supaya bisa keluar dari kelompok bos saeb.
Masa kamu gak tahu tujuan kamu apa?
Kamu kan gak kenal saya.
Kalau mau ngebantu orang itu memangnya harus kenal.
Gak juga sih.
Aku cuma mau bantu aja.
Kalau ditanya tujuan.
Tujuannya bukan buat aku.
Tapi buat orang yang aku bantu.
Mau cari pahala ya?
Itu bukan tujuan aku.
Bukan urusan aku.
Pilihan mau ngebantu atau enggak.
Mau berbuat baik.
Mau jadi orang baik.
Apa jadi orang jahat?
Kenapa kamu baik?
Baik mah harus kali.
Gak usah pakai kenapa-kenapa.
Kamu ingat kita pernah ketemu?
dia langsung cuman ada jos sebenernya
Dibalikin. Notes itu nggak.
Pasti penting buat kamu, makanya saya balikin.
Oh, bukan yang ditunggu Saeb? Iya. Ayo kita ke sana. Sekalian aku ada perlu.
Jangan kita, saya aja.
Nanti pesan kamu saya sampein.
Ya udah kalau gitu mah.
Iya, saya pergi dulu.
Jam berapa sekarang?
Kenapa nanyain jam?
Nggak tahu, saya nggak pakai jam.
Kan kamu punya HP.
Kan di HP ada jamnya.
Kenapa nggak lihat jam di HP kamu sendiri?
Kan kamu juga punya HP.
Saya belum makan dari pagi.
Ah, kamu mah gak kreatif.
Gak kreatif apa?
Hanya begitu.
Mau jawab apa tuh?
Nggak usah nanya.
Markas operasional darurat pinggir kali.
Modar dua kali.
Tadi saya nunggu di situ.
Kenapa bos gak nelpon?
Biar saya lebih cepat OTW-nya.
Saya nggak ada pulsa.
Katanya ada yang mau dibicarakan.
Saya udah terlanjur jalan pulang.
Hari ini kita nggak dapat apa-apa.
Sama, kemarin-kemarin juga gitu.
bukan gini aja
Hari keberuntungan kita.
Kemarin-kemarin juga gitu.
Yang kreatif atuh.
Jawabannya jangan itu itu aja.
Kamu kan tahu sendiri.
Kita pulang aja yuk.
Saya belum berdiri.
Ya cepat berdiri atuh.
Ketemu. Saya lupa kita pernah kenalan.
Kalau saya kurang baik.
Ada yang sirik sama saya, melaporin saya ke polisi.
Memangnya kenapa? Mau dilaporin polisi segala?
Kalau diceritain panjang.
Sayang, saya nggak punya cukup waktu, harus pulang. Permisi.
Kita barusan bukannya mau nodong.